Cabang olahraga atletik menambah satu medali emas bagi kontingen Indonesia di ASEAN School Games di Semarang, Jawa Tengah lewat nomor lompat galah putri.
Catatan 3,83 meter dari Diva Renata Jayadi menjadi yang terbaik sekaligus memecahkan rekor ASEAN School Games dan rekor nasional junior dan remaja. Indonesia menempatkan para wakilnya di 10 nomor final hari ketiga cabang olahraga atletik ASEAN School Games 2019 di Semarang, Jawa Tengah.
Pada nomor lompat galah putri, Indonesia menempatkan dua wakil, Diva Renata Jayadi dan Baby Alia Putri.
Di nomor final. Diva Renata Jayadi yang merupakan putri dari pasangan mantan atlet atletik nasional Indonesia Dede Erawati dan Nunung Jayadi.
Mampu menunjukkan penampilan terbaiknya.
Selain meraih medali emas dan memecahkan rekor ASEAN School Games, lompatan Diva setinggi 3,83 meter juga memecahkan rekor nasional remaja dan junior sebelumnya setinggi 3,80 meter.
Sementara rekan senegara Diva, Baby Alia Putri, berhak meraih medali perak setelah melakukan lompatan setinggi

Dari 36 ke 37, dari 37 langsung disuruh 38, 383 sama Kak Saini. We invite Mr. Nguyen Jadi udah lompatan terbaik kamu belum atau Udah. Of Vietnam Kalau target aku kan 39, cuman belum, tapi.

Ditargetkan bisa meraih 8 hingga 10 medali emas, PB PASI sebagai organisasi tertinggi atletik di Indonesia juga akan menggunakan event ASEAN School Games ini untuk memantau penampilan atlet-atlet muda atletik Indonesia.
Hingga hari Minggu, kontingen atletik Asian School Games Indonesia sudah menyumbangkan 7 emas.
7 perak, dan 4 perunggu.
Yang penting, yang muda-muda banyak yang berprestasi.
Saya nggak begitu mementingkan soal emasnya.
Yang penting untuk saya anak muda-anak muda itu maju.
Kayak anaknya Dede, kayak Sohri, yang muda-muda bisa menang.
Nah, jadi kita punya stok banyak.
Untuk sementara, kontingen Indonesia memimpin perolehan medali di ASEAN School Games 2019 dengan raihan 20 medali emas, 20 perak,
Dan 15 perunggu, mengungguli perolehan medali dari kontingen Thailand dan Malaysia. Erlangga Wisnuaji, Sony Sulistiono, Semarang.